Wih, ada kepiting yang sudah siap disantap nih.
Bukan kepiting saus mentega atau saus padang, yang satu ini diolah dengan sambal terasi.
Sebelum diolah, kepiting dibersihkan terlebih dahulu, lalu direbus hingga matang.
Setelah itu kepiting dibakar untuk mengurangi kadar air di dalam cangkangnya.
Kemudian siapkan sambal terasinya.
Cabai rawit, bawang putih, bawang merah, garam, kaldu jamur, dan tentu saja terasi diulek.
Tambahkan irisan tomat lalu ulek lagi sampai halus.
Setelah sambal jadi, tinggal dioleskan di permukaan kepiting.
Unik sekali ya, tradisional diangkat ke pelanggan yang.
Baru saya rasa menarik sekali ya.
Selain itu, aneka hidangan laut diracik dengan beragam bumbu di sini.
Kepiting sambal terasi yang disajikan di kedai makan di Jalan Terusan Pasir Koja, Kota Bandung, Jawa Barat itu.
Dihargai Rp375.000 per kilogram.
sambal terasi di ulek
Sementara biasanya sambal diulek, di Tabanan Bali sambal dibuat dengan dibejek.
Dan walaupun namanya sambal, bahannya tidak didominasi cabai.
Melainkan bawang merah dan kecombrang yang dicampur dengan daging ayam suwir.
Warung sederhana yang terletak di Banjar Gunung Siku, Desa Belayu, Kecamatan Marga, Tabanan, Bali tersebut selalu dipenuhi pembeli.
Para pembeli mengaku ketagihan sambal bejek yang disajikan dengan nasi putih dan semangkuk kuah soto.
Sesuai dengan selera saya.
Terus yang kedua.
Tempatnya di sini enak, adem, karena terutama masakannya yang khas.
Ini kan ada minyak kan misalnya.
Apa?
Apa yang khas itu rasanya?
Seporsi sambal becek komplit dijual Rp20.000.
Dalam sehari, warung ini menjual sekitar 100 porsi sambal bejek.
Tim Liputan, CNN Indonesia.